Kalau saya melihatnya ini data kan kalau misalnya menghitung dari angka hunian rumah sakit ya.
Harus sama ya dengan partner. Betul.